Ini dari iuran warga yang di pool pengurus, kita inden ke Bandung untuk membeli yang baru.
Nah, terus aku tertarik nih, wah seru banget ya mendongeng.